Juru parkir yang tengah memarkirkan kendaraannya tiba-tiba melihat seorang wanita dijamret.
Dua orang yang mengendarai sepeda motor di Jalan Arifin Ahmad, Pekanbaru Riau.
Tak tinggal diam, juru parkir menendang sepeda motor penjambret hingga kedua tersangka tersungkur.
Kedua tersangka akhirnya ditangkap warga saat berusaha kabur.
Juru parkir bernama Yosua Selasa pagi menuturkan tersangka AY dan IR nyaris menjadi bulan-bulanan massa.
Namun keduanya cepat diamankan polisi.
Aparat Polsek Bukit Raya menyita sepeda motor tersangka dan perhiasan dari hasil penjambretan yang dilakukan Sabtu 28 Mei.
Tiga orang pelajar yang tengah berboncengan mengendarai sepeda motor dikejar dan diserang oleh sekelompok pelajar di Jalan Mardani Raya Cempaka Putih, Jakarta Pusat.
Peristiwa yang terjadi pada Selasa ini terekam CCTV.
Dua orang pelajar berhasil melarikan diri, namun seorang pelajar lainnya menjadi bulan-bulanan kelompok remaja tersebut.
Seorang saksi Rabu siang mengatakan akibat aksi penganiayaan tersebut, seorang pelajar mengalami luka hingga harus dibawa ke puskesmas.
Belum diketahui pasti penyebab terjadinya penyerangan tersebut, polisi belum memberikan keterangan terkait aksi ini.
Tim Liputan, CNN Indonesia.